Kasus cacar monyet terkonfirmasi ada di Indonesia. Kementerian Kesehatan menyebut sudah menyiapkan sejumlah langkah pencegahan.
Bagaimana kesiapan kita menghadapi cacar monyet? Seberapa cepatkah penyebaran virus ini?
Dan apa saja langkah penanganan yang bisa kita adopsi dan pelajari dari pandemi COVID-19?
Sudah bersama kami Jubir Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril yang bergabung melalui sambungan telepon. Assalamualaikum, selamat sore Pak Syahril. Selamat sore, Assalamualaikum Mas Bram. Waalaikumsalam. Salam sehat semuanya. Salam sehat Pak Syahril, dan yang kedua adalah Kabid Pengembangan
Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia, Masdalina Pane. Assalamualaikum, selamat sore Bu Masdalina. Selamat malam Mas Bram, selamat malam Pak Syahrir. Baik, harapannya tentu dalam kondisi sehat begitu Bu Masdalina dan juga Pak Syahril.
Saya akan ke Pak Syahril terlebih dahulu. Pak, ketika kemarin sudah diumumkan hingga kini bagaimana Pak kemudian penanganan satu pasien positif ini?
Kondisinya seperti apa dan bagaimana konfirmasi pola penularannya, Pak Syahril? Ya, jadi kemarin memang sudah diumumkan.
Terkonfirmasi. Jadi sebelumnya kita sudah ada 22 pasien yang suspek dan setelah diteliti menjadi discarded atau disingkirkan. Jadi kita saat ini ada satu pasien konfirmasi, seorang laki-laki umur 27 tahun, habis bepergian dari 3 negara di Eropa ya selama 12 hari. Baik. Kemudian setelah itu pasien ini dengan kesadaran yang tinggi itu memeriksakan diri karena dia mempunyai gejala yang mungkin dia sudah tahu.
Gejala-gejala monkeypox yang selama ini dia dengar.
Ternyata betul. Jadi awalnya dia bergejala tanggal 14 itu dengan demam, kepembesaran kelenjar limfe.
Kemudian baru muncul ruam ruam atau lesi lesi cacar di muka.
Di telapak tangan, kemudian juga di telapak kaki dan sebagian di genitalia.
Nah, alhamdulillah tenaga kesehatan kita, dokter kita di rumah sakit itu sangat sigap.
Dia tahu karena sudah mendapatkan kewaspadaan atau pedoman dari kita.
Dan langsung menduga pasien ini adalah suspek dan dilakukan PCR.
Dan alhamdulillah satu hari kemudian PCR-nya keluar dan memang positif.
Nah, keadaan pasien ini ringan ya, jadi artinya tidak perlu.
Dirawat di ruang isolasi di rumah sakit.
Jadi cukup dirawat di rumah dan diawasi oleh Dinas Kesehatan untuk pemantauan selama masa inkubasinya. Gitu.
Baik, tapi proses inkubasi nanti akan seberapa lama, Pak?
Apakah kemudian treatmentnya akan mirip dengan ketika positif COVID-19 begitu, Pak Syahril?
Jadi isolasinya sama ya.
Artinya tujuannya adalah menghindari atau mengisolasi pasien dari orang lain.
Lain.
Dari keluarga yang lain, dia punya kamar sendiri, kamar mandi sendiri.
Kemudian tidak kontak erat sama keluarganya dan seterusnya.
Nah, selama masa inkubasi dia tidak boleh keluar atau tidak berhubungan ya.
Kepada orang-orang yang disinyalir atau bisa berkontak langsung kepada penderita.
Baik, Pak Syahril, ini sejak kemarin kemudian Kemenkes menyebutkan salah satu antisipasinya adalah jangan kontak erat begitu.
Nah, terkait hal ini berarti artinya penyebarannya.
Ini akan miripkah? Apakah bisa melalui droplet dan udara?
Atau kemudian sentuhan yang dimaksud adalah sentuhan fisik saja begitu, Pak Syahril?
Ya, yang pertama dan utama penyebaran ini adalah melalui kontak fisik, kontak erat ya kepada pasien.
Apakah bersalaman, berpelukan, kemudian berciuman, dan macam-macam lah gitu.
Pokoknya bersentuhan fisik.
Yang kedua juga bersentuhan kepada alat-alat atau barang-barang sekitar penderita.
Di mana dia ada kontaminasi dari cacarnya itu dan kena orang lain.
Itu yang pertama.
Sedangkan untuk yang droplet itu membutuhkan waktu yang panjang dan lama.
Sehingga kita saat ini yang sangat penting adalah memahami gejala yang saya sebutkan tadi.
Demam, sakit kepala, kelenjar limfe di leher membesar.
Dan juga ada ruam-ruam atau lesi cacar di muka, telapak tangan, dan kaki.
Maka kita harus segera, kalau kita sendiri.
Harus segera memeriksakan ke rumah sakit atau puskesmas.
Tapi kalau ada orang lain, itu kita harus memberikan dia edukasi dan juga advokasi untuk melakukan isolasi.
Dan melakukan pemeriksaan agar tidak menulari orang lain.
Dan didiagnosis pastinya melalui PCR. Baik.
Baik, artinya sejauh ini yang paling potensial medium penyebarannya adalah kontak fisik begitu ya Pak ya.
Saya akan ke Bu Mas Dalina. Bu Mas.
Bagaimana ketika kita melihat dari perspektif epidemiologi begitu Ibu,
Apakah ini kemudian nantinya juga akan seberbahaya COVID dan bisa menyebar melalui droplet begitu, Bu Mas Dalina?
Baik, tentu kita bersyukur dan mengapresiasi ditemukannya satu kasus positif monkeypox.
Karena kemampuan mendeteksi merupakan kemampuan dasar bagi seorang epidemiolog dalam pengendalian wabah.
Apa pun jenis wabahnya.
Kita bersyukur juga karena kasus yang ditemukan ini merupakan import cases.
Dalam satu kali masa inkubasi terpanjang yang bersangkutan baru kembali dari perjalanan luar negeri.
Dari daerah terjangkit.
Jadi kondisi ini kita sebut masih dalam tingkat penularan sporadik.
Dan relatif lebih mudah dikendalikan.
Dibandingkan jika kita dapatkan di Indonesia tanpa ada riwayat perjalanan ke daerah terjangkit.
Artinya ada transmisi komunitas.
Yang kasus nolnya masih harus dicari.
Tapi pada kasus ini kita temukan dia merupakan import cases.
Walaupun kita juga mengkritisi.
Sebagaimana kasus-kasus pertama berbagai infeksi emerging lainnya.
Termasuk juga COVID-19.
Itu didapatkan kasus-kasus pertama itu karena self reporting.
Jadi self reporting itu ada inisiatif yang bersangkutan.
Untuk melapor karena bergejala atau kontak erat dengan kasus sebelumnya.
Begitu juga dengan COVID waktu yang pertama.
Karena dia kontak dengan mal 24.
Kasus ke-24 di Malaysia.
Kemudian dia ada gejala, dia melapor ke rumah sakit.
Self reporting ini merupakan bagian dari
Surveillance pasif ya.
Menandakan masyarakat kita.
Tidak atau belum terstigma dengan kelompok khusus.
Di mana kasus kasus ini biasanya sering terjadi.
Akan tetapi akan lebih baik.
Kalau kasus-kasus awal itu.
Didapat melalui sistem surveillance aktif.
Yang dilakukan oleh pemerintah.
Sejauh ini Pak Syahril tadi sudah sebutkan.
Yang didapatkan berdasarkan atas surveillance aktif.
Tetapi ke-24-nya.
Atau sudah di tes PCR.
Dan hasilnya negatif.
Maka apa yang harus kita lakukan ke depan?
Yang harus dilakukan adalah.
Agar kasus ini tidak menyebar.
Bagaimana yang harus dilakukan?
Yang pertama tentu.
Seluruh kontak erat.
Nah, ingat ketika.
Pulang dari Eropa.
Sekitar 14 jam kalau direct flight.
Tentu ada orang-orang di pesawat.
Yang juga sudah kontak dengan yang bersangkutan.
Teman-teman di kantor kesehatan pelabuhan.
Mereka-mereka yang duduk 1 meter di depan.
Di samping, di belakang.
Nah, itu juga harus diamati.
Selama satu masa inkubasi terpanjang.
Apakah mereka kemudian muncul gejala.
Termasuk kontak-kontak erat.
Yang sudah ada di sekitar yang bersangkutan.
Bu Mas Dalina, artinya
Kemudian kalau kita bicara dengan
Frasa tracing begitu ya.
Sama dengan COVID.
Apakah ini kemudian harus sama?
Siapa saja yang sudah kontak.
dengan dengan covid
Dengan pasien positif.
Sebenarnya teknik standar.
Tetapi kontak eratnya.
Definisinya menjadi berbeda.
Yang disebut dengan kontak erat itu.
Jika kita berbicara.
Atau kontak dengan.
Dalam jarak kurang dari 1 meter.
Dalam waktu lebih dari 15 menit.
Atau tanpa pelindung diri.
Tetapi kalau untuk monkeypox.
Maka kontak erat.
Harus benar-benar kontak fisik.
Antara pasien dengan.
Itu juga termasuk dalam kontak fisik.
Tetapi sejauh ini.
Droplet bukanlah merupakan.
Artinya karena mediumnya berbeda.
Definisi kontak eratnya juga berbeda.
Sedikit berbeda dibanding COVID-19.
Saya akan ke Pak Syahril lagi.
Ketika tadi Anda mengatakan
Suspek ini sudah melakukan PCR.
Nah, bagaimana kemudian
Ketika mengalami gejala-gejala.
Sebagian besar mirip.
Untuk bisa membedakan.
Sangat berbeda ya.
Walaupun ada demam ya Pak?
Ya, masyarakat lebih.
Saat ini dengan COVID.
Bahkan COVID banyak yang tanpa gejala.
Atau gejala ringan ya.
Kembali ke monkeypox ya.
Memang monkeypox ini banyak yang
Terutama di cacar air ya.
Ya, atau cacar air.
Atau sakit kulit yang lain.
Yang juga ada.
Atau ruam-ruam yang ada di kulit itu.
Kita tetap memberikan suatu.
Peningkatan kewaspadaan.
Untuk dilakukan pemeriksaan lanjutannya.
Karena ini kan sudah menjadi.
Warning dari WHO sejak 23 Juli.
Artinya saat ini sudah ada 89 negara.
Maka kita pun sebetulnya harus waspada.
Karena suatu saat kita pun akan kena.
Dan ternyata terbukti hari kemarin.
Kita sudah ada yang positif.
Dan tidak menutup kemungkinan.
Akan ada lagi.
Dan bagi kita tidak usah panik ya.
Kasus ini tidak terlalu berat ya.
Dan penularannya tidak seberat.
Secepat dari COVID.
Nah, kemudian sakitnya pun tidak seberat COVID.
Kalau COVID kan berat tuh.
Angka kematiannya tinggi.
Nah, angka kematian dari
Cacar monyet ini sangat sedikit.
Dari 12 orang.
Hanya 12 orang yang meninggal.
Dilaporkan di dunia.
Berarti sekitar 0,6.
Nah, yang ketiga.
Kasus cacar monyet ini.
Sebetulnya disebabkan oleh cacar.
Yang bisa sembuh sendiri.
Setelah masa inkubasi 21 hari.
Atau bisa sampai 28 hari.
Pasien ini akan sembuh sendiri.
Dengan nanti pecah.
Kemudian menjadi bintik bintik hitam.
Dan kulitnya akan kembali sempurna.
Cuma masalahnya adalah.
Yang dengan komorbid.
Kemudian dengan autoimun.
Dan ada infeksi sekunder.
Artinya secara penyembuhan.
Ketika Anda mengatakan mandiri tadi.
Ini mirip dengan cacar air begitu ya.
Tahapan-tahapannya begitu ya.
Jadi dia diisolasi.
Agar tidak menulari orang lain.
Dengan meningkatkan daya tahan tubuh.
Kemudian dengan perilaku hidup bersih dan sehat.
Dia akan sembuh sendiri.
Untuk tidak berkembang ke penyakit.
Infeksi-infeksi sekunder yang lain.
Ini informasi yang kami terima.
Kemenkes menyiapkan sekitar 10.000 dosis.
Begitu vaksin yang akan disebar.
Bagaimana skema penyebarannya?
Dan siapa kelompok prioritas, Pak?
Yang bisa mendapatkan ini, Pak?
Jadi untuk kita pahami bersama.
Vaksin itu adalah suatu upaya.
Atau kekebalan seseorang.
Yang bisa dihindari dengan imunisasi.
Kemudian kita ingat DPT ya.
Tetanus dan polio.
Pada anak-anak.
Itu dengan upaya itu.
Cacar monyet pun.
Itu beberapa negara.
Saat ini memang.
WHO belum menjadikan ini sebagai
Seperti halnya COVID.
Dan ada dua negara sudah mencoba.
Untuk melakukan vaksinasi ini.
Nah, untuk Indonesia tentu saja.
Kalau ini menjadi bagian dari.
Maka kita pun akan.
Tetapi tetap melalui mekanisme.
Perlunya persetujuan dari.
Maupun dari BPOM.
Saya akan ke Bu Mas Dalina.
Apakah vaksinnya akan cukup?
Efektif begitu mengingat.
Kemudian tadi kita.
Mendengar penjabaran dari Pak Syahril.
Terkait dengan gejala.
Kemudian dampak yang dirasakan.
Merupakan salah satu.
Upaya pencegahan sekunder.
Jadi bukan upaya pencegahan primer.
Upaya pencegahan sekunder itu.
Tentu akan diidentifikasi.
Gejala yang berat.
Sehingga harus diberikan vaksinasi.
Tapi yang terutama adalah.
Yang harus kita lakukan.
Harus segera di containment.
Juga harus dikarantina.
Untuk memutus rantai penularan.
Apa yang harus mereka lakukan.
Yang terjadi di masyarakat.
Mereka tidak khawatir.
Sarana-sarana layanan kesehatan.
Itu tidak terstigma.
Oleh masyarakat sekitar.
Tidak seperti apa yang terjadi.
Ketika COVID pertama.
Begitu ya harapannya.
Ibu, apakah kemudian
Dengan protokol kesehatan.
tiga m yang kita terapkan
Kemudian secara berbarengan.
Selain mengantisipasi penyebaran COVID.
Untuk banyak penyakit bukan.
Untuk COVID, tetapi lebih kepada.
Tetapi kalau untuk
Tentu menjaga jarak.
Dan sering mencuci tangan.
Yang bisa dilakukan.
Jadi cukup relevan.
Atau protokol kesehatan.
Tapi yang terutama.
Mereka yang positif.
Dan kontak eratnya.
Dan karantina itu.
Tidak juga lama ya.
Masa inkubasi terpanjang.
Atau sampai dengan
Bagaimana ke depan?
Masyarakat juga terus.
Atau kontak erat.
Sebagai salah satu cara.
Jadi ini adalah.
Terjadi. Nah, bagi masyarakat.
Kita sudah berulang kali.
Dan kebutuhan kita.
Bukan hanya untuk
Atau penyakit yang menular.
Nah, yang ketiga.
Yang pertama adalah.
Gejalanya tadi kan.
Sakit kepala yang hebat.
Pembesaran kelenjar limfe.
Maupun di telapak kaki.
Walaupun belum tentu.
Nah, untuk itu.
Yang mengetahui ini.
Karena kita udah.
Apakah betul itu?
Tidak. Nah, terakhir, seluruh petugas kesehatan dan rumah sakit.
Sudah menyiapkan nih.
Oleh Kementerian Kesehatan.
Yang kami jelaskan tadi.
Tidak terlalu berat.
Tidak terlalu mematikan.
Atau tidak seberat.
Kita tetap tenang.
Dengan kedisiplinan yang bersama.
Masyarakat tidak perlu.
Tapi juga tidak menurunkan.
Juru bicara Kementerian Kesehatan.
Kabid Pengembangan Profesi.
Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia.
Ibu Mas Dalina Pane.
Telah bergabung bersama kami.
Salam sehat selalu.
Bapak dan Ibu.